Dan saya selalu present sebagai orang profesional yang punya target.
Dan itu Coach Shin Tae-yong apresiasi, makanya kita dekat sekali sekarang.
Awal-awalnya saya nggak gitu dekat terus terang, karena ya saya nggak tahu.
Ya, karena Sintayong sudah ada sebelum periodenya Pak Erick. Jadi.
Nah, tetapi kan saya juga dengar keluhan dia, target dia.
Dan saya rasa apa yang saya lakukan kan ini buat kebaikan tim, bukan memanjakan tim.
Contoh misalnya, waktu ada isu, wah ini siapa nih tim Indonesia charter pesawat ke Vietnam.
Saya bukan memanjakan, karena gini, recovery-nya itu harus cepat.
Pergi ke sebuah titik, terus transit 3-4 jam terbang lagi, udah kehilangan waktu berapa jam dia.
Ya, contoh kemarin waktu kita berangkat ke Prancis.
Kan pilihannya pulang dulu atau berangkat ke Perancis.
Itu juga diskusi, enggak berangkat ke Perancis.
Dan itu diskusi Pak Erick dengan STY?
Pasti saya dengar kan dia yang lebih tahu timnya.
Nah, ini yang saya lakukan, kenapa misalnya kayak pemain naturalisasi juga, ya bukan sebuah hal yang baru sebenarnya naturalisasi di sepak bola Indonesia.
Tapi itu pasti juga itu bagian dari permintaan STY. sudah banyak Kombinasi.
Supaya cepat paling tidak.
Kalau banyak orang melihat naturalisasi terlepas dari pro kontranya, Pak Erick Thohir, ini semacam apa?
Panadol gitu, untuk tidak menyebut brand.
Tapi paling tidak ada sesuatu yang bisa dengan cepat kita lakukan.
Gini, kalau kita FIFA itu sangat global pemikirannya.
Ya, karena FIFA tahu sepak bola ini olahraga nomor satu di dunia.
FIFA juga berharap, kenapa Presiden Gianni juga datang tadi berharap.
Oh, Indonesia naik kelas gitu dengan transformasi yang sudah dijalani sama.
Level sepak bola dunia ini makin hari makin seimbang.
Makanya saya bilang kalau kita bicara Natosis sebagai Panadol, saya nggak setuju.
Kalau kita lihat Perancis, namanya Mbappe.
Itu kenapa nggak Louis atau Ferrard gitu.
Atau misalnya di Inggris sekarang ada Saka.
Oke, jadi Pak Erick melihat bahwa naturalisasi ini bukan hanya sekedar jangka pendek.
Grassrootnya harus dibangun, liganya juga harus menghasilkan pemain.
Kalau ada pemain Indonesia di luar negeri yang punya merah putih.
Ya ingin bermain, ya kita harus welcome.
Nah, kalau semuanya uang, ya saya enggak.
Karena buat saya merah putih penting, habis itu ada bonus, ada macam-macam, ya itu reward pemain.
Jadi Pak Erick pertanyaan akan berapa banyak lagi?
Tergantung talent pool yang ada.
Tapi Pak Erick waktu itu kalau nggak salah pernah mengklarifikasi akan menaturalisasi 150 pemain.
Ya kan, kemarin tim nasional U23 kita ada 4 pemain, yang lain pemain Indonesia.
Maksudnya dalam tempo yang sesingkat itu bukan 150
Jadi proses naturalisasi ini adalah juga bagian dari jangka panjang.
Bukan hanya sekedar untuk tambal sulam supaya juara di pertandingan-pertandingan terdekat. Realita di dunia seperti itu.
Ada pemain Inggris tiba-tiba jadi tim nasional Jerman.
Emang seperti itu gitu.
Tinggal kesempatannya kita tadi harus punya program yang baik.
Sekarang kita bicara kembali, misalnya contoh nih.
Saya akan setback sedikit.
Kembali untuk U17 U20.
Kalau ini terputus U23 kita, belum tentu.
Ini belum tentu U20 U17 kita generasi emas juga.
Tapi apakah gara-gara itu kita terlena hanya tim ini?
Nah, karena U17, U20 itu sebenarnya anak tangga.
Dan gini, kejuaraan dunia sepak bola.
FIFA sudah memutuskan sekarang yang U17 tiap tahun.
Jadi kalau kita tidak berpacu dengan dunia, sepak bola kita makin ketinggalan.
Ada juga misalnya melihat bahwa kita ini selalu merasa.
Ingin harus selalu juara, bukan salah.
Tetapi sebenarnya yang harus diperbaiki adalah bagaimana kompetisi.
Perbaikan dengan di liga-liga.
Yang dikhawatirkan adalah kita sesuatu mengejar sesuatu yang di jauh di sana.
Tetapi PR yang paling besar kita tidak kerjakan.
Pak Erick sendiri melihat, STY sendiri kan dia mengeluhkan juga.
Tetapi mengatakan bahwa saya sudah mengatakan berkali-kali Liga Indonesia harus kuat.
Ini adalah bagian dari penghargaan dia pada Liga Indonesia.
Sehingga memberikan dampak positif pada performa tim Indonesia.
Karena jadwal liga sendiri juga tidak bisa selalu ada.
Bisa, selama kita komit kapan liga bermain, kapan FIFA Matchday, kapan tim nasional bermain dan lain-lain.
Nggak mungkin sekarang kalau kita berdebat ya tidak dengan tadi program yang sama untuk menyeluruh.
Dan bahkan ingat loh, kita tuh ada peraturan liga yang berjalan tahun ini.
Ingat, klub liga harus memainkan satu pemain di timnya U23.
Ini untuk liga tahun depan saya udah bilang.
Saya mau di Liga 2 ada dua pemain U20.
Di Liga 1 ada pemain U22.
Bicara soal pemain, Pak Erick.
Tidakkah sebenarnya hal yang perlu juga, misalnya pertanyaan ini lebih kepada harapan pada Pak Erick untuk melakukan pembenahan.
Bagaimana bibit-bibit itu sudah harus dibina sekolah bola, akademi bola, pemain bola yang dipersiapkan.
Kalau misalnya kita
Menyandingkan dengan Jepang dengan penduduk yang dua kali masih di bawah kita.
Dia pemain yang terdaftar, pemain bola yang terdaftar itu kalau nggak salah bisa sampai 800.
Ini menunjukkan bahwa kita tidak cukup aware atau kita tidak cukup memiliki perhatian untuk membina bibit-bibit ini sejak awal.
Kalau kita lihat di seluruh dunia yang namanya federasi.
Liga itu dikelola secara profesional.
Ada campur tangan daripada stakeholder private sector.
Tinggal bagaimana kita sebagai PSSI mensinkronisasikan semua keinginan stakeholder menjadi satu kalender besar.
Tidak mungkin kita membangun sepak bola kita hanya PSS sendiri.
Saya sudah raise hampir ratusan miliar buat sepak bola Indonesia dari private sector.
Makanya kemarin Pak Jokowi bilang, apa yang saya bisa bantu lagi?
Hari ini kalau salah satu diskusinya ya saya ketemu dengan Bu Sri Mulyani juga salah satu.
Bu, uang bolanya bisa diturunin nggak, Bu gitu.
Jadi kalau gitu Pak Erick akan bilang ya kalau misalnya keinginannya supaya memperbaiki kompetisi di daerah.
Kita ada Asprov, ada klub, ada pemerintah daerah, ada sekolah-sekolah.
Pak Nadiem, kalau di Amerika itu liga sekolahnya yang kuat.
Indonesia bisa nggak coba?
Ini membangun sepak bola Indonesia itu perlu keterlibatan stakeholder yang lebih besar.
Nah, kita ini yang kita lagi perbaikin.
Ya sama, kalau kita bicara, Pak Erick, gimana liganya?
Lah, liganya itu PSSI cuma punya saham 1%.
Yang kita punya hak di liga itu apa?
Wasit harus diperbaikin, kalender harus kita bisa lakukan.
Saya udah minta Elite Pro Academy klub-klub harus membina.
Tapi kan hari ini klub-klub dengan kemampuan finansialnya.
Dia hanya memakai sistem kompetisi yang pendek untuk Elite Pro Akademinya.
Pak Erick juga kemudian melihat ada sesuatu yang diharapkan pada Pak Erick untuk memperbaiki sepak bola sejak dari awal.
Bertahap. Tahun ini kita fokus tim.
Tim nasional ini training center U17, U20, U23, senior berjalan secara bersamaan.
Tim nasional putri U17 akhirnya terbentuk.
Ini tim senior putri akan uji coba pertama kali lawan Singapura di Indonesia tanggal 28.
Terus main di Bahrain, uji coba juga.
Kapan kita dengar tim nasional putri ikut FIFA Matchday?
Tim nasional yang kita prioritaskan, tapi untuk membangun grassroots liga kita perlu stakeholder sama-sama.
Saya nggak mau cuci tangan, saya nggak mau balik badan.
Nah, itulah kenapa kalender, program, komitmen kita harus benahi satu-satu.
Cuman tahun ini saya mau tim nasional dulu.
Tim nasional semua punya TC, ya sudah bertanding.
Paling tidak itu menjadi KPI Pak Erick sebagai ketua PSSI.
Nah, baru tahun ini, tahun itu tahun kemarin, tahun ini saya mulai bicara sama liga.
Karenanya Pak Erick ini identik dengan pembenahan PSSI.
Dan membuahkan hasil yang memang memberi harapan bahwa sepak bola kita bisa bagus.
Jadi pertanyaannya Pak Erick, seorang Erick Thohir fokus saja benerin sepak bola.
Dan tidak perlu ada di kabinet mendatang.